Kabid Humas Polda Metro Jaya Kombes Pol Yusri Yunus menyatakan bahwa Rizik Sihab bisa jadi akan dilakukan penahanan.
Namun demikian, proses penahanan merupakan kewenangan penyidik dengan mempertimbangkan unsur objektif dan subjektif terhadap tersangka.
Sejak awal saya sudah sampaikan, ya, Polda Metro Jaya sudah menyampaikan jadwal panggilan hari ini tidak ada.
Kami tetap berkomitmen bahwa sejak kemarin sudah sampaikan.
Panggilan pertama yang bersangkutan tidak hadir, yang kedua juga tidak hadir.
Kemarin sudah saya perjelas lagi bahwa penyidik dalam hal ini akan melakukan penangkapan terhadap yang bersangkutan.
Dengan kehadirannya ke sekarang ini, silakan saja.
Tidak usah membawa pengacara, tidak usah membawa massa, cukup dampingi pengacara saja.
Dengan beberapa orang tertentu saja silakan.
Tetap kita akan laksanakan, kalau memang masuk ke sini kita lakukan dengan protokol kesehatan.
Kita akan lakukan pemeriksaan yang bersangkutan.
Artinya nanti akan segera dilakukan penahanan ketika yang bersangkutan datang atau seperti apa, Pak?
Nanti kita akan periksa yang bersangkutan sebagai tersangka.
Dan kemudian kita lakukan penangkapan. Nanti upaya masalah penahanan itu adalah upaya daripada penyidik.